Orang jahat pasti meninggalnya mengenaskan.
Betul, Som. Ini persis seperti bapaknya Datuk Halim.
Dulu bapaknya Datuk Halim kan jahat, meninggalnya juga seperti ini.
Aduh, kalau ngomong boya dijaga gitu loh, Sam. Ini ada anaknya.
apa yang terjadi dengan muki
Ini seperti kena teluh.
Aku pernah melihatnya.
Siapa yang mengirim teluh kepadamu?
Kalijaga yang telah mengirim telur terhadapku.
Ini semua ulah Tukul.
Dia yang membawa Kalijaga ke tempat ini.
Bahaya, ini sangat menakutkan.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Kita harus bertindak.
Benar, kita usir Kalijaga.
Dia masih komat kamit.
Untuk mengenakan ilmu santetnya.
Jangan-jangan dia akan menyerang warga dengan teluhnya.
Sekali.
Ada apa ini?
Dia saja masih mempengaruhi kalian.
Kamu yang menyerang warga dengan teluh kan?
Teluh api yang menyerang Suro.
Adalah teluh yang diciptakan oleh Suro sendiri.
Saya telah melihat dengan mata kepala saya sendiri.
Teluh yang berbentuk bola api itu terbang kemari.
Lalu kemudian pergi lagi.
Dan saya terus mengikuti ke mana bola api itu pergi.
Bola api itu kembali kepada Suro.
Pada saat bola api itu datang.
Saya tidak menyangka kalau bola api itu datang dari tempat suci.
Apa kalian tidak merasa?
Kalau selama ini kalian dimintai uang oleh Suro.
Memang kami selalu dimintain uang.
Bahkan saya harus menjual tanah untuk membayar ruatan Suro.
Kalian mengeluarkan uang untuk Suro.
Agar kalian menghilangkan kesialan-kesialan kalian.
Itu sebenarnya kalian dibohongi.
Sekarang sudah.
Dari apa yang jenengan semua sampaikan.
Siapa yang salah?
Tidak ada yang namanya manusia sial.
Tidak ada kesialan.
Yang berwujud benda atau apa pun namanya.
Mati kita sudah ditentukan oleh Gusti Allah.
Dan tugas kita sebagai umat Islam adalah mengimani itu.
Ternyata dia telah menipu kita.
Kita jangan selesaikan dengan kekerasan.
Selesaikan dengan baik-baik.
Tapi dia telah menipu kami.
Pasti meninggalnya mengenaskan.
Ini persis seperti bapaknya Datuk Halim.
Dulu bapaknya Datuk Halim kan jahat.
Meninggalnya juga seperti ini.
Kalau ngomong boya dijaga gitu loh, Sam.
Ini ada anaknya.
Kalau anaknya denger gimana? Hah?
Maaf, Datuk, maaf, maaf.
Siapa yang berani coba?
Kenapa mereka membahayakan diri sendiri?
Apa mereka tahu perbuatan mereka itu?
Sungguh membahayakan diri mereka.
Saya ingin bersilaturahmi.
Apakah jenengan
Tahu.
Kalau perbuatan jenengan itu.
Amat membahayakan diri jenengan.
Ini baru kecil.
Ilmu yang kami keluarkan.
Kalau sampean ingin penasaran.
Sunan Bonang boleh datang.
Ke tempat padepokan kami.
Sebuah pertunjukan yang besar.
Kita sudah saatnya.
Untuk pemanggilan jin.
Beraninya kamu menghentikan kami bicara.
Untuk apa jenengan semua di sini?
Rata-rata warga di sini.
untuk apa jenengan semua disini
Agar ilmu kebal terus ada.
Dan menambah kuat.
Kemakmuran dan kekebalan.
Sesungguhnya adalah milik Allah.
Dan hal seperti itu adalah hal kemusyrikan.
Diam kau orang asing.
Beraninya kamu mengganggu ritual kami.
Bismillah.
Loh, ini kok sayur semua, nasinya mana?
Waduh, emangnya aku kambing apa? Nasi, nasi. Ah.
Baunya harum jos gandos.
Pasti bukan kamu yang masak, aku tahu.
Ini yang masak aku.
Iya, jagoan masak.
สาม
Dicicipi dulu.
Kita kan nunggu Mas Said. Ini aku masak buat Mas Said.
Rumah Said masih lama.